Pegi Setiawan alias Perong membantah dirinya melakukan pembunuhan.
Sementara usai Peggy ditetapkan sebagai tersangka, polisi hapus dua nama lain.
Yang masuk daftar pencarian orang atau DPO.
Bagaimana polisi dapat memastikan kasus pembunuhan Vina terungkap tanpa adanya kejanggalan?
Kita bahas, saudara, bersama dengan Dewi Intan, kuasa hukum keluarga Vina.
Dan juga Heri Firmansyah, pengamat hukum pidana.
Selamat petang, Mbak Intan, Bang Heri.
Baik, Mbak Intan, tadi tim kuasa hukum ke Komnas HAM.
Apa saja yang disampaikan ke Komnas HAM oleh tim hukum?
Ya, hari ini kami mendatangi Komnas HAM, tentu kami meminta keadilan.
Juga minta dukungan atas kematian dari almarhum Vina dan Eki.
Anda tim kuasa hukum bicara soal kejanggalan, Mbak Intan.
Apa saja kejanggalan yang dirasakan oleh keluarga?
Ini ada yang aneh nih dalam kasus ini, Mbak Intan.
Tentu pasti semua merasakan ada kejanggalan dalam kasus ini.
Dalam arti yang tadinya dinyatakan ada 3 DPO.
Lalu tiba-tiba menjadi satu DPO dalam kurun waktu yang singkat.
Membuat pernyataan bahwa kok itu cepat sekali.
Kenapa kemarin kami membuat statement bahwa itu terlalu dini untuk dinyatakan seperti itu?
Karena pihak kepolisian belum memeriksa saksi-saksi yang lain.
Contohnya seperti Linda atau saksi-saksi kunci yang lain yang menguatkan atas kasus ini.
Ada beberapa kejanggalan yang disebutkan soal penghapusan DPO terkesan terlalu dini.
Belum diperiksa saksi-saksi.
SOP-nya ada yang pelanggaran SOP atau bagaimana Anda melihatnya, Bang Heri?
Mas Ibrahim, bahwa dalam penanganan perkara kan pasti ada prinsip-prinsip yang diutamakan ya.
Apakah transparansi, akuntabilitas, dan tentunya profesionalitas di sana.
Nah, persoalannya ketika penetapan DPO itu menjadi.
Yang mereka lupa mungkin yang harus perlu kita ingatkan adalah ketika men-take out dari tiga kemudian menjadi satu.
Itu kan harus dilihat latar belakangnya mengapa muncul angka 3 itu.
Kalaulah disebutkan di dalam putusan, maka jadi krusial untuk penjelasannya pun menjadi penjelasan yang harus argumentasi yuridis yang dikedepankan.
Jadi tidak bisa kemudian seharusnya agar.
Menjaga logika hukum kita sebagai menggunakan akal sehat tadi, nggak bisa langsung hanya dikatakan simsalabim abrakadabra dari tiga menjadi satu orang saja.
Dengan alasan yang sangat simpel sekali, sangat sederhana bahwa ini setelah dikonfirmasi kepada para tersangka yang lain.
Yang kemudian mengkerucut pada hanya satu orang saja, yang dua itu asal sebut.
Ada dinding pemisah antara orang yang di dalam penyidikan dengan orang yang di luar penyidikan.
Alangkah baiknya ini kemudian bisa disampaikan ke publik secara jelas begitu ya.
Apa alasan utama kemudian asal sebut tadi?
Karena kekhawatirannya jangan-jangan itu juga terjadi pada si Peggy.
Misalnya antar para tersangka yang menyampaikan itu atau terdakwa sekarang atau terpidana sebutannya.
Itu dalam tanda petik ya, kong kali kong lah atau bersepakat untuk menyalahkan atau memberikan kesalahan kepada.
Atau khawatirkan andai kata bila mana memang ini kan sebenarnya masih dibuka oleh Polda Jabar ya.
Adanya penetapan tersangka baru, apakah nanti dua jumlahnya atau tiga melambahkan lebih, kita belum tahu.
Tapi yang menarik yang ditanyakan adalah bagaimana apakah ini dengan putusan ingkrah di pengadilan.
Sementara polisi DPO-nya berubah, tinjauan hukumnya bagaimana?
Tapi sebelum itu kita akan simak juga keterangan dari Komisioner Kompolnas.
Yusuf Warsyim yang akan meminta penjelasan dari Polda Jabar terkait dengan perubahan jumlah DPO di kasus pembunuhan Vina dari awalnya 3 menjadi hanya 1.
Tentu nanti kita akan memintakan sekaligus klarifikasinya dari proses penyidikan selama ini dan yang terbaru ditangani Polda dalam rangka pencarian 3 DPO yang telah dirilis sebelumnya.
Rilis 3 DPO sebelumnya itu.
Itu apa namanya berdasarkan hasil penyidikan sebelumnya, hasil berkas-berkas sebelumnya.
Nah, apakah ada atau tidak 3 DPO ini, kami sendiri pernah bertemu dengan kuasa hukum terpidana.
Sebenarnya mereka juga meragukan ada tiga pelaku lain yang itu dirilis sebagai DPO.
Itu jawaban dari Kompolnas akan meminta keterangan dari Polda Jawa Barat.
Mbak Intan, dengan tadi ada kejanggalan yang Anda sampaikan dari tim kuasa hukum keluarga Vina.
Apakah termasuk soal salah satu korban ayah Eki adalah polisi ini bisa mempengaruhi dalam proses penyelidikan kasus ini menurut Anda?
Ya, justru kemarin kan kami datang itu ke Polda Jabar untuk menanyakan perihal kan alasannya.
Alasan kenapa ditetapkannya menjadi satu DPO.
Dan itu juga kami ingin menanyakan apakah bapak dari almarhum Eki pernah dipanggil sebelumnya.
Karena menurut konferensi pers dari kepolisian, laporan pertama kali dibuat adalah dari Bapak almarhum Eki Rudiana, seperti itu.
Jawabannya apa dari Polda?
Belum ada, justru kemarin kami datang masih belum bisa ketemu gitu loh.
Nah, justru hari ini, baru hari ini kami mendapatkan komunikasi bahwa ada Linda dipanggil pada hari ini.
Bang Heri, kalau Anda melihat ini bagaimana proses yang tengah dijalani dan tinjauan hukumnya seperti apa sih nanti ketika amar putusan?
Tapi berbeda dengan lidik lanjutan saat ini, Bang Heri.
Ya, begini, urgensi dari kepastian hukum DPO dulu ya.
Mengapa ini harus tuntas, clean and clear oleh Polda Jabar?
Karena khawatirnya dalam tinjauan hukum pidana ini kan mungkin orang ini dianggap adalah kalau memang benar masih berkeliaran di luar.
Tentunya berpotensi melakukan tindak pidana baru, gitu kan.
Nah, tentunya ini harus dipastikan terlebih dahulu apakah memang benar bahwa DPO itu benar benar resmi ditutup, memang tidak ada atau tidak.
Ini harus diberikan full stop titik sehingga orang pun diberikan keamanan.
Bukankah tujuan dari hukum pidana itu adalah tertib masyarakat?
Kan begitu, memberikan pengayuman adalah tugas pihak kepolisian.
Tentunya kita berharap dan kita yakin dan percaya Polda Jabar dapat melakukan hal tersebut ya.
Berkaitan dengan ada dualisme antara apa yang disebutkan dalam putusan dengan proses penyidikan yang berlangsung sekarang.
Pentingnya untuk menyampaikan secara tuntas.
Bahwa penyidikan ini seperti apa tahapan tahapan yang sudah dilakukan.
Bahkan itu tuh menurut saya.
Secara administratif disebutkan per tiap pelaku.
Apa yang sudah dilakukan oleh penyidik, kemudian hasil dari keterangan mereka.
Apa yang disampaikan dalam BAP mereka masing masing.
Kemudian yang linier dengan persidangan sampai pada putusan di pengadilan.
Walaupun tadi ya, mungkin polisi berpikirannya sederhana saja.
Bahwa kerja kami adalah sebagai penyidik, kami hanya menyajikannya sampai kepada tuntutan oleh jaksa.
Setelah itu ya sistem peradilan pidana bermain.
Kerjanya jaksa menuntut, kemudian juga memeriksa, mengadili, dan memutus perkara adalah kerjanya hakim.
Tapi sesungguhnya kalau sampai di awal ini terjadi apa ya, excuse, ruang permaafan kecil saja.
Ada ketidakyakinan yang utuh, ada keraguan keraguan dalam penetapan tersangka ataupun asal asalan.
Nah, ini yang kita khawatirkan ini jadi sesuatu yang malah menyerang balik penyidik.
Padahal tugas penyidik ini berharapnya adalah membuat terang satu perkara pidana.
Kalau kejadiannya seperti ini bisa diduga juga dong dari awal BAP, pemeriksaan.
Sampai ke persidangan, ingkrah, dan lidik lanjutan ini ada dugaan kelalaian prosedur menurut Anda.
Ya, tentu kita harus meninjaunya secara utuh.
Saya pribadi karena saya juga sebagai akademisi dan praktisi, saya sebagai lawyer.
Harusnya kita melihatnya dokumennya utuh ya.
Apa yang kemudian berbeda, kemudian berapa kali proses itu dilakukan.
Apa saja yang sudah diperoleh dari penguraian penyidikan.
Biasa kan ada gelar perkara dan lain sebagainya.
Itu juga perlu diperhatikan, prosedur prosedur semacam itu bukanlah narasi yang sifatnya administratif belaka.
Tapi sesungguhnya ini membuat posisi penyidik ketika mereka akan di challenge batu ujinya nanti di pra peradilkan.
Ataupun kemudian ketika mereka menyajikan sesuatu perkara hukum ini untuk disidangkan ke pengadilan.
Tentunya ini nggak bisa lagi lepas tanggung jawab dari siapa pun.
Sehingga saya agak setuju juga kalau kita kemudian hanya menilai dari kerja penyidik.
Karena ini sudah sampai masuk ke tahap pengadilan, putusannya juga sudah memutus bersalah.
Dan itu bukan sekali dua kali di challenge sampai ketiga kalau nggak salah sampai di tingkat kasasi.
Jadi terbolak balik logika hukum berpikir kita kalau seandainya kita memaknai ini ada kejanggalan dari awal.
Ada dipaksakan, kemudian ini diakui oleh, apakah tidak ada mekanisme koreksi check and balances?
Di antara aparat penegak hukum yang menyidangkan perkara itu.
Nah, ini kan jadi ke mana mana nanti fokusnya begitu ya.
Baik, Mbak Intan, ini menarik, ada dua pandangan.
Ketika polisi bilang soal Saka Tatal sudah diuji sampai kasasi dan itu yakin tidak salah.
Ketika ada perbedaan ini, bagaimana upaya hukum dari keluarga Vina ke depan untuk mencari keadilannya?
Ya, tentu kami masih berdasarkan kepada amar putusan yang sudah ada.
Yang jelas amar putusan itu menyebutkan masih ada 3 DPO dalam kasus itu yang belum diadili, kan seperti itu.
Bahkan di konferensi pers kemarin pihak polisi menyatakan bahwa.
Ada BAP yang dicabut. Jadi ada kejadian BAP dicabut oleh para terpidana itu karena dorongan dari lawyer yang menyuruh.
Berarti menurut pandangan saya, polisi itu membenarkan adanya BAP tersebut dan nama tersebut terus-terus ada dalam BAP.
Runtutan BAP sampai dengan putusan pengadilan.
Jadi peranan ini harus nanti digantikan oleh siapa? Siapa yang bertanggung jawab?
Pertanyaan paling utama adalah siapa yang bertanggung jawab atas ini?
Yang kedua, siapa yang bertanggung jawab atas kematian almarhum Vina? Seperti.
Ya harusnya sepertinya semua harus turun dalam kasus ini.
Harus ada yang menengahi gitu loh. Karena ini sudah menjadi kontroversi gitu loh. Oke.
Jangan sampai nanti dengan kejadian ini kepercayaan masyarakat terhadap institusi jadi hilang.
Baik, baik. Terima kasih Mbak Dewi Intan, kuasa hukum dari keluarga Vina.
Dan juga Bang Heri Firmansyah, pakar hukum pidana, telah menyampaikan pandangan dalam program Kompas Petang sore hari ini.